Seluruh negara tengah waspada karena menghadapi berbagai tekanan.
Mulai dari krisis energi, krisis pangan, dan krisis ekonomi.
Indonesia pun masuk dalam 15 besar negara yang terancam resesi versi survei Bloomberg.
Lantas bagaimana tanggapan pemerintah?
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan bahwa pemerintah tetap waspada.
Di tengah gejolak situasi global.
Kita tetap waspada, namun message-nya adalah kita tetap akan menggunakan semua instrumen kebijakan kita.
Dan juga regulasi yang lain untuk memonitor terutama potensi exposure dari korporasi Indonesia.
Resesi ekonomi terjadi saat suatu negara
Mengalami penurunan angka produk domestik bruto (PDB) selama lebih dari dua kuartal dalam setahun.
Yang disebabkan merosotnya aktivitas ekonomi dan industri yang kemudian mengakibatkan banyak pengangguran.
Namun, ekonom berpandangan Indonesia tidak berisiko resesi karena fundamentalnya dalam keadaan baik dibandingkan negara lain di dunia.
Karena ditopang oleh sektor perdagangan dan konsumsi domestik yang tinggi.
Hal itu seiring aktivitas ekonomi dan mobilitas tinggi.
Membaiknya permintaan aset. We don't really see Indonesia slowing, facing any recession risk because there are clear
Trends in the economy, and I think the broader mix of growth, which is more domestic driven, really gives Indonesia a firm standing. So we don't really see very high risk of. So the kind of growth mix that we see is that we expect personal consumption to be quite strong, because also this year, as you've seen, subsidies have been extended. Ekonom memprediksi ekonomi Indonesia sedang menuju ke masa sebelum pandemi.
Bahkan tekanan rupiah terhadap dolar Amerika masih dalam rentang 14.800 sampai 15.100 rupiah per dolar Amerika hingga akhir 2022. Desia Ritonang, Yudhistira Satria.